Sekarang kita pulang. Yuk, nanti kemalaman kita di jalan.
Tidak, aku tidak mau pulang.
Aku mau di sini terus bersamamu.
Sampai besok, sampai malam, sampai pagi lagi.
Yanti, Yanti, aku sih setuju saja.
Tapi kamu harus lapor dulu ke Pak RT di sini.
Bagaimana? Sudah Bapak sampaikan?
Apa reaksinya? Apa dia
Sudah, sudah, Bu. Itu urusan.
Toh kamu tidak mau membicarakannya.
Sudah-sudah bagaimana?
Kan ibu harus mengikuti perkembangannya.
Apa dia menolak atau menerima kemauanmu?
Aku rasa yang menyampaikannya tetap harus ibu.
Bener, Den. Yang Aden bilang tadi, tidak ada perubahan selama Aden pergi ke luar negeri.
Buktinya gaji saya tidak naik-naik.
Kalau itu nasibmu saja yang jelek.
Oleh-oleh pesanan saya dibawa nggak? Awas lo kalau nggak ada.
Ternyata ada juga yang berubah di sini.
Kau sudah menjadi besar dan cantik.
Katanya nggak ada perubahan, Den.
Buktinya sekarang berubah.
Gimana sih ngomongnya berubah-ubah?
Pak, kopernya taruh situ aja. Ya.
Ternyata ada yang berubah juga di sini, Ma.
Si kecil sudah berubah menjadi putri yang sangat.
Makanya kau jangan sembarang mengatakan bahwa tidak ada perubahan di sini.
Di sini sedang ada perubahan.
Termasuk kau nanti.
Sebab mama dan bapamu sudah menyiapkan.
Aduh, itu lagi, itu lagi yang diomongin.
Kayak nggak ada omongan lain aja.
Mas Bram duduk aja belum.
Kok udah ngomongin soal itu?
Anu, maksud papamu, kami sudah menyiapkan persiapan untuk kamu kerja di sini.
Kamu tinggal pilih.
Kerja di perusahaan mamamu atau kamu membuat perusahaan yang baru?
Kita tinggal ke notaris dan besoknya kamu sudah menjadi seorang direktur.
Direktur utama juga boleh.
Tinggal nanti mamamu yang menjadi komisarisnya.
Mas Bram baru nyampe udah bicarain soal kerjaan.
Ngomongin yang lain kenapa sih?
Soal kuliah kek,
Soal di LA kek.
Soal di perjalanan kek.
Atau apalah yang enak-enak.
Linda, kau anggap apa kami ini?
Mah, tolong ajari tata krama anak kita ini sedikit.
Ya udah kalau nggak boleh ngomong.
Silakan aja ngomongin soal kerja.
Jodoh siapa, Pak?
Mbak Siska yang sama-sama di LA udah 3 kali kemari.
Katanya sih kangen sama Mas Bram.
Tingkah laku adikmu sekarang.
Siska sering kemari?
Jangan kau ladeni perempuan itu.
Papa kurang senang melihat kelakuannya.
Kok perempuan agresif begitu?
Papa kan belum pernah lihat Siska.
Perasaan Mama, waktu Siska kemari, Papa kan lagi berada di kantor.
Maksud Papa mah, kok perempuan nyamperin laki-laki?
Ke mana saja kamu? Kasih salam sama Den Bram.
Selamat datang, Den Bram.
Maaf, saya sibuk di dapur.
baik baik saja kan
Ya, begitulah, Den.
Oh ya, mau minum apa, Den?
Ya, apa sajalah. Mbok tuh ke mana aja sih?
Bram, kamu minum apa?
Mau makan apa?
Kangen nggak sama masakan Indonesia?
Sekali lagi aku ingin dengar dari mulutmu.
Apakah kamu benar-benar mencintaiku atau tidak.
ya aku benar
Yanti, ada apa sebenarnya?
Akhir-akhir ini sikapmu lain sekali.
Apa kamu sudah tidak percaya lagi pada apa yang kukatakan?
Harus berapa ribu kali lagi aku bilang padamu.
Aku sayang padamu.
Aku mencintai seluruh jiwa ragamu.
Harus bagaimana lagi kuungkapkan, Yanti?
Hari-hari belakangan ini.
Aku sering bermimpi.
Dan mimpiku buruk sekali, Man.
Erat sekali.
Datang banjir yang sangat besar.
Dan banjir itu memisahkan kita.
Aku terbawa oleh arus.
Dan terus hanyut.
Tapi aku heran.
Dirimu sama sekali tidak terbawa oleh arus itu.
Kamu hanya tersenyum.
Dan tanganmu berusaha menolongku.
Jangan kamu risaukan itu.
Itu kan cuma mimpi.
Dan mimpi adalah bunga tidur, Yanti.
Nanti pada saat kita terjaga.
Semuanya akan kembali menjadi nyata.
Aku tahu kalau mimpi itu hanya bunga tidur, Man.
Mimpi itu hampir tiap hari, Mang.
Dan aku rasa itu sebuah firasat.
Yang aku tak tahu firasat apa.
Yuk, nanti kemalaman kita di jalan.
Aku tidak mau pulang.
Aku mau di sini terus bersamamu.
Yanti, Yanti, aku sih setuju saja.
Tapi kamu harus lapor dulu ke Pak RT di sini.
Ada di dalam.
Yanti sudah pulang belum?
Nanti kalau dia pulang.
Kasih tahu aku mau bicara ya.
Sampaikan sama Bu Yanti.